Mas Nino ngapain nelfon Rena?
Terima kasih. Siap, Pak Al. Berani-beraninya Angga kirim foto keluarga gua ke Andi.
Angga nggak bisa dibiarin.

dan sekarang si sasaresang
mengatur proses benda prinku hartimya memiliki ukuran dua puluh satu
kehuniahan dari semua penumpang dan anak anak suzuru tuh cukup utuh putih
Aku
Ternyata isi paket itu bukan rendang dari papa.
Tapi kenapa kayak bingkai foto ya?
Dan kenapa pengawal itu membakarnya?
Apa disuruh sama Mas Al?
Mama senang banget kamu mau bantuin masak mama.
Ternyata kamu tuh pinter masak.
Aku juga seneng banget.
Makanan kesukaan Nino.
Yaudah nanti.
Kamu panggil Nino di kamar.
Terus kita makan sama-sama ya.
Sama papa juga.
Yaudah, tapi aku siapin yang lainnya dulu baru ke kamar.
Ini enak sekali.
Ini mama suka.
apa udah baik kan
apa udah baik kan
Ya.
Mungkin aku harus tanya ke.
mungkin aku harus tanya ke
Kenapa sih paket itu dibakar?
Padahal kan isinya cuma foto.
Apa paket itu dari Angga?
Din.
Mandi dulu ya sama Ncus.
Gue mandiin Rena dulu ya.
Biar makin cantik.
Tapi jamnya dibuka dulu.
Nanti takut basah.
Taruh di sini ya sama mama.
Nanti aku kasih tahu Rena yang kalau misalkan kamu nelfon ya.
Apa masih di rumah sakit?
Aku udah pulang kok, Mas.
Aku udah baik-baik aja.
Alhamdulillah, ternyata Andin sudah baikan.
Yaudah.
Ada yang ingin aku tanyakan sama kamu, Din.
Mas, aku tuh udah capek loh, Mas.
Kalau itu kamu tenang aja.
Aku cuma punya satu pertanyaan.
Apa kamu tahu ada hubungan apa antara
Aku tanyakan sama kamu, Din.
aku tanyakan sama kamu dino
Mas, aku tuh udah capek loh, Mas.
Bilang sama kamu tolong jangan ganggu urusan aku.

bilang sama kamu tolong jangan ganggu urusan aku
kalau itu kamu tenang aja
Aku cuma punya satu pertanyaan.
Ada hubungan apa antara.
Aldebaran dan Roy mantan.
Aku sih nggak tahu ya, Mas.
Ya aku tahu kalau misalkan Mas Al itu punya teman masa kecil.
Namanya Roy, tapi sudah meninggal.
Dan itu juga di luar negeri.
Jadi aku rasa juga gak ada hubungannya sih.
Dan aku rasa juga orang yang berbeda.
Udah ya Mas, aku ada urusan.
Teman masa kecil Al.
Rasanya kok aneh ya.
Apa mungkin Roy yang disebut Mas Al sebagai teman kecilnya itu?
Sebenarnya Roy mantan aku.
Dan waktu itu.
Apa jangan-jangan kamu kenal sama Roy?
Dan aku juga pernah ingat, Mas.
Di dalam tidur kamu, kamu sebutin nama Roy.
Kamu kenal sama dia?
Aku.

scriber gak bertan artist
dan membuat zalle pakai festival sebesar itu jangan lupa nama nya mungkin
sampai jumpa di